Sejak 23 Desember tahun lalu, Menteri Badan Usaha Milik Negara Rini Sumarno dilarang menghadiri rapat kerja di Dewan Perwakilan Rakyat termasuk dengan mitra kerjanya di Komisi 6 DPR.
Pelarangan ini sebagai turunan dari rekomendasi utama Pansus Angket Pelindo II yang meminta Presiden memberhentikan Rini dari jabatannya selaku Menteri BUMN.
Pelarangan kemudian berimbas pada mandeknya sejumlah pembahasan anggaran, termasuk fungsi pengawasan Komisi 6 terhadap Kementerian BUMN.
Belakangan, mayoritas fraksi di DPR meminta larangan ini dicabut.
Namun Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan menegaskan larangan bersifat mengikat.
Akankah persoalan ini dibiarkan? Kami akan membahas topik ini dalam dialog khas malam ini.
Dan sudah hadir saat ini Koordinator Forum Masyarakat Memantau Parlemen atau Formapi Sebastian Salang.
Selamat malam, Bang Sebastian Salang. Terima kasih.
Sudah hadir. Lalu kemudian ada Akademisi Hukum Tata Negara Refli Harun.
Selamat malam, Bang Refli.
Baik, saya mulai dari yang terjadi hari ini begitu.
Baik, sebelum kita mulai perbincangan ini, kita simak dulu informasi berikut ini.
Hingga kini Menteri BUMN Rini Sumarno boleh dikatakan telah mendapatkan status persona non grata di parlemen.
Alias orang yang terlarang untuk melakukan aktivitas kerja di DPR.
Bahkan termasuk untuk membahas program kerja dan anggaran Kementerian BUMN bersama mitra kerjanya Komisi 6 DPR RI.
Larangan ini sudah diberlakukan sejak Desember 2015.
Latar belakangnya adalah rekomendasi Pansus Angket Pelindo II.
Yang salah satu poinnya meminta Rini diberhentikan sebagai Menteri BUMN.
Pelarangan Rini ke DPR itu sendiri diputuskan dalam sidang paripurna yang diteken oleh pelaksana tugas Ketua DPR saat itu, Fadli Zon.
Akibat larangan tersebut, agenda pembahasan APBN Perubahan 2016 BUMN dan Rencana Kerja Anggaran Kementerian BUMN tahun 2016.

yang menunjukkan bahwa kepentingan bumn di dpr itu tidak akan berhasil
Turun tangan dengan mengirimkan surat kepada pimpinan DPR RI.
Yang menyatakan mengutus Menteri Keuangan Bambang Brojonegoro sebagai Wakil Menteri BUMN.
Tak pelak, perang dingin antara DPR dan Menteri BUMN akan terus menjadi batu sandungan terhadap hubungan program kerja dan kinerja Kementerian BUMN dan Komisi 6 DPR.
Mayoritas fraksi di DPR sebenarnya sudah meminta larangan atas Menteri BUMN Rini Sumarno untuk rapat di DPR segera dicabut.
Namun masih ada fraksi DPR yang menegaskan larangan tersebut masih bersifat mengikat.
Sebelum adanya peninjauan ulang di paripurna.
Jika sudah demikian, apakah bila nanti ada persoalan terkait program dan kinerja kementerian yang terhambat?
Parlemen akan turut bertanggung jawab?
Apa yang membuat sosok Rini Sumarno seolah begitu dibenci oleh banyak anggota dewan?
Isanesti, CNN Indonesia.
Kita lihat yang terjadi hari ini begitu ketika rapat kerja membahas anggaran untuk Kementerian BUMN sebenarnya.
Tapi yang hadir diwakilkan oleh Menteri Keuangan.
Secara idealnya seperti apa kalau Anda melihat, Bang Salang? Apakah ini kemudian tidak tepat atau bagaimana?
Begini, memang pertama proses pembahasan anggaran di DPR itu pemerintah diwakili oleh Kementerian Keuangan.
Nah, ketika proses pembahasan secara keseluruhan itu sudah selesai.
Maka masuk tahap berikutnya proses pembahasan antara komisi dengan menteri terkait, dengan mitranya.
Karena itu akan masuk ke pembahasan yang lebih detail.
Nah, kalau DPR kemudian melarang menteri bersangkutan untuk menghadiri rapat-rapat di DPR.
Maka otomatis dia tidak bisa memberikan penjelasan terhadap program program detail yang akan dilakukan.
detil ya yang detil tidak bisa dijalankan

Memang persoalannya kemudian kalau menteri tidak hadir terus menerus.
Maka otomatis anggaran di kementeriannya kan tidak bisa dibahas.
Oleh karena itu jalan keluar yang sekarang ada ini diwakilkan oleh Menteri Keuangan.
Menurut saya ini sudah salah kaprah DPR.
DPR salah kaprah.
Sudah salah kaprah, bagaimana bisa mereka melarang seseorang yang sekarang de facto masih menjadi menteri.
Untuk menghadiri rapat-rapat sementara menteri itu adalah mitra mereka.
Oke. Begitu. Ini artinya juga menyulitkan pemerintah.
Ini pertama kali DPR membuat keputusan yang aneh seperti ini.
Dan keputusan seperti ini menurut saya ini masih dilatari oleh rentetan persoalan yang entah karena persoalan pribadi atau apa gitu.
Bagian dari persoalan sejak pertama kali DPR mengusulkan supaya Menteri Rini ini dicopot.
Lalu kemudian presiden tidak memenuhi permintaan itu, lalu kemudian masuk ke angket pansus Pelindo.
Lalu Pansus Pelindo sasarannya justru untuk merekomendasikan pemecatan Rini.
Jadi memang Ibu Rini ini menjadi target.
Target dari DPR untuk digantikan.
Sehingga kemudian apa namanya sebagai bentuk untuk menjaga sikap yang mereka tunjukkan itu dengan membuat larangan untuk tidak menghadiri.
Jadi ini konyol menurut saya.
Secara aturan tata negara seperti apa sih Bung Refli, sebuah rekomendasi pansus itu apakah memang sifatnya sangat mengikat seperti itu?
Iya, pertama kita bicara dua hal ya. Pertama adalah prosedur, kedua adalah substansi.
Nah, dari sisi prosedur saya pernah mengkritik sesungguhnya yang namanya rekomendasi Pansus Pelindo II pertanggal 23 Desember kalau tidak salah.
Itu dari sisi prosedur cacat sebenarnya. Kenapa?
Cacat ya dari sisi prosedur.
Ya, karena sebenarnya kan pansus pada waktu itu belum menyelesaikan tugasnya berdasarkan Undang-Undang MD 3.
Harusnya ketika sudah selesai itu dilaporkan secara utuh ke paripurna, lalu dibagikan.
Lalu kemudian ada pemandangan praksi.
Nah, setelah itu baru diambil keputusan.
Nah, kemarin itu tidak, karena pansus baru separuh jalan.
Jadi ketika separuh jalan dipaksakan untuk membuat rekomendasi dan rupanya rekomendasi itu sudah memakan korban RJ Lino paling tidak yang ditersangkakan.
Nah, rupanya rekomendasi itu tidak hanya RJ Lino, tapi kemudian juga memberhentikan Menteri BUMN Rini Sumarno.
Nah, ini dari sisi prosedur saja sudah keliru.
Substansinya lebih keliru lagi.
Ya karena yang namanya memberhentikan dan kemudian mengangkat menteri kan hak prerogatif presiden.
Jadi bertabrakan gitu.
Jadi DPR itu tidak memiliki kewenangan kecuali untuk jabatan-jabatan yang memang DPR dimintakan untuk fit and proper test dan persetujuan.
Seperti sekarang Tito Karnavian.
Kalau kalangan DPR menolak, ya tidak bisa dilanjutkan.
Karena dalam undang-undangnya minta persetujuan DPR ya. Oke.
Misalnya gubernur BI misalnya.
Atau misalnya state auxiliary agency, anggota KPU, Bawaslu, dan lain sebagainya yang harus diajukan ke DPR.
Nah, menteri itu semata mata hak prerogatif presiden.
Dan hadirnya menteri itu, ya, dia itu sebagai pembantu presiden.
Jadi kalau menolak menteri sebenarnya menolak presiden akhirnya.
Dan ini aneh.
Karena presidennya ini adalah presiden yang diusung oleh partai PDIP.
Justru PDIP yang kemudian menolak menteri dari Presiden Jokowi.
Tetapi kalau pemirsa atau masyarakat awam agak aneh melihat ini, sebenarnya kita semua tidak aneh.
Ya karena sebenarnya kan ini kan soal soal pribadi saja.
Soal pribadi ya.
Soal soal pribadi yang kemudian masuk ke ranah publik.
Masuk dalam proses politik.
Maksudnya ranah pribadi ini sengaja mengincar Menteri Rini atau?
Sebenarnya kan hubungan yang memburuk ya antara tepatnya Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Dengan Rini Sumarno yang kita tahu dulu sangat akrab.
Tapi karena ada sesuatu dan lain hal kemudian hubungan memburuk.
Dan hubungan memburuk ini kemudian.
Menjadi masalah lembaga kemudian.
Ini masuk masalah lembaga.
Nah, ini yang menurut saya kita harus melihat ini jangan terbawa ya.
Jangan terbawa arus seperti itu.
Dan saya sih sebenarnya appeal ya.
Kepada pihak pihak yang membawa masalah masalah pribadi, relationship pribadi ini ke dalam ranah kelembagaan atau publik.
Ya mestinya jangan begitu.
Toh kalau seandainya kita ingin merekomendasikan pemberhentian Rini Sumarno misalnya.
Ya, dia harus dilihat kinerjanya.
Kinerjanya seperti apa?
Baik, kita minta tanggapan dulu dari politisi PDI Perjuangan.
Juga dari fraksi PDI Perjuangan.
Yang sekaligus juga pernah menjadi anggota.
Masinton Pasaribu.
Selamat malam, Bang Masinton.
Ya, selamat malam, Bung Indra.
Selamat malam Bung Refli dan Pak.
Malam, Bung Masinton.
Bang Masinton, ini kan sudah didengar tentu saja tadi penjelasan.
Kalau boleh sedikit saya rangkumkan begitu ya.
Dari Bang Sebastian Salang bilang ini memang DPR keputusannya aneh.
Sepertinya kemudian akhirnya terlihat bahwa Rini menjadi target sebenarnya.
Konyol bahkan ya.
Saya jawab dua-duanya.
Oke, baik, silakan.
Pertama, saya bantah dulu argumen dari Pak Sebastian Salang.
Yang menyatakan bahwa ini konyol atau segala macam.
Itu diatur di undang-undang, Pak.
Undang-Undang MD 3 itu mengatur DPR dalam melakukan fungsi pengawasannya, ya.
Dia bisa tidak menindaklanjuti rapat rapat dengan mitra kerja.
Ketika memang dalam fungsi pengawasan itu ada rekomendasi yang tidak dijalankan.
Itu perintah undang-undang.
Itu bukan maunya DPR.
Nah, itu satu.
Yang kedua, ya.
Yang kedua, apa yang dijelaskan Bung Rep.
Harun itu, ya.
Kalau tadi disimplifikasi bahwa ada persoalan personal di
Refli Harun.
seperti apa gitu misalnya
Dalam hal ini sebagai komisaris utama Jasa Marga.
Jadi urusannya tidak ada urusan personal, Pak.
Tidak ada urusan PDI Perjuangan dengan posisi.
Rini Sumarno sebagai
Menteri BUMN, tidak ada urusan.
Urusan apa ini.
Pendapat itu hasil paripurna.
DPR yang disepakati.
Secara aklamasi oleh.
Jadi saya coba menginikan dulu.
Agar pendapat itu.
Saya bantahkan bahwa.
Ini bukan persoalan.
Persoalan urusan PDI Perjuangan.
Jadi sengaja jadi.
Incaran atau target salah?
Dalam melakukan fungsi.
Tidak ada pelanggaran undang undang.
Memberikan rekomendasi kepada pemerintah.
Dan dalam rekomendasi.
Bahwa ada pelanggaran dalam undang-undang pelayaran.
Ada pelanggaran dalam undang-undang.
Maka dengan menghormati.
Ini rekomendasi institusi DPR.
Supaya Menteri BUMN.
Diberhentikan atau dievaluasi?
Ya, dievaluasi dan diberhentikan. Nah, diberhentikan.
Dengan menghormati prerogatif presiden.
Itu kan sebagai sebuah rekomendasi.
Tapi rekomendasi ini kemudian mengikat.
Itu keluar dari hasil penyelidikan.
Penyelidikan pansus angket P5.
Jangan dikatakan bahwa.
Itu maunya PDI Perjuangan, salah.
Di DPR itu 10 fraksi.
Dan hasil dari penyelidikan.
Melalui pansus angket Pelindo II.
Ada pelanggaran dan ada.
Ketidakpahaman dari Menteri BUMN.
Sebagai pelaksana undang-undang.
Ya, tidak menjalankan amanat undang-undang.
Baik, Bang Masinton.
Rekomendasi itu dia punya implikasi.
Ketika dia dianggap bermasalah.
6 sebagai mitra dari Kementerian.
BUMN.
baik bang masinton
pertanyaan saya selanjutnya begini bang masinton
Baik, baik. Bang Masinton.
Pertanyaan saya selanjutnya begini, Bang Masinton.
pertanyaan saya selanjutnya begini bang masinton
Dengan rekomendasi yang seperti itu.
Diajukan termasuk Anda dari PDI Perjuangan.
Yang menjadi salah satu anggota.
Dengan kondisi saat itu.
Kemudian apakah berpikir bahwa kondisi saat ini.
Justru kemudian mempersulit presiden.
Sebagai kepala pemerintahan begitu.
Padahal presiden ini kita tahu.
Diusung dan didukung secara utama.
Oleh PDI Perjuangan.
Partai tempat Anda.
Nanti kita akan lanjutkan lebih lanjut.
Setelah jeda berikut ini. Tadi Bung Refli Harun begitu, saya ke

Seperti ya, Bang Refli ya? Pada bulan Desember itu. Mana, Mas? Sorry, maaf, lagi jalan. Mana? Ya, prosedur dari rekomendasi pansus ini disebut cacat. Nggak ada yang cacat karena hasil dari pansus itu harus dilaporkan ke Badan Musyawarah, dan Badan Musyawarah DPR itu kemudian mengagendakan.

Perundang-undangan, ya, melalui hasil dari penyelidikan kemudian disampaikan dalam forum paripurna.
Forum paripurna itu kan sebuah keputusan, keputusan bukan lagi keputusan di antar alat kelengkapan, tapi itu sudah keputusan paripurna DPR secara kelembagaan. Itu. Baik, Bung Masinton juga.
pertanyaan saya selanjutnya begini bang masinton
Kemudian pada intinya bertabrakan dengan hak prerogatif presiden. Ya, dengan menghormati hak prerogatif presiden sebagai rekomendasi. Rekomendasi itu kan bisa dilaksanakan presiden, bisa tidak. Nah, dalam rekomendasi itu tentu menjadi
Catatan kepada Presiden dan juga menjadi apa kami sampaikan bahwa dari hasil penyelidikan dalam konteks pengawasan DPR terhadap pelaksanaan undang-undang, khususnya undang-undang BUMN dan juga undang-undang pelayaran berkaitan dengan tata kelola pelabuhan Indonesia, ada yang dilanggar di sana, ada unsur.
Pembiaran juga dalam pelanggaran undang-undang itu. Nah, itulah yang kami sampaikan menjadi sebuah rekomendasi. Dan
Kemudian dalam aspek pelanggaran hukumnya, itulah yang kami sampaikan kepada institusi.
Penegak hukum. Begitu. Nah, maka selesai pansus itu KPK juga mereka mengeluarkan keputusan.
pertanyaan saya selanjutnya begini bang masinton

pertanyaan saya selanjutnya begini bang masinton
pertanyaan saya selanjutnya begini bang masinton
Memberhentikan Menteri BUMN? Ya, jadi begini, kami menyampaikan supaya dievaluasi dan diberhentikan dengan tentu dengan menghormati prerogatif Presiden. Kami sampaikan di depan itu dengan menghormati prerogatif Presiden. Terus kemudian implikasi dari itu adalah ketika rekomendasi itu belum sepenuhnya dilaksanakan, maka ya DPR dalam hal Komisi 6 sebagai mitra kerja dari Kementerian BUMN.

pertanyaan saya selanjutnya begini bang masinton
Bersangkutan itu bisa, ya, bisa di samping meminta rapat juga bisa menunda rapat. Itu kewenangan yang diberikan oleh undang-undang.

Garis bawahi Bang Mason, maaf kita harus klarifikasi secara detail. Apakah

Bisa menunda rapat. Gitu ya. Ya, DPR kan punya kewenangan itu. Jadi bukan Kami, umpama saya di Komisi 3. Ya, jadi bukan keharusan atau kewajiban.
Begitu intinya ya, bahwa komisi menghadirkan Rini menteri atau Menteri Rini atau tidak begitu ya? Ya, komisi bersangkutan itu umpama seperti saya di Komisi 3. Komisi 3 punya kewenangan untuk menunda rapat dengan mitra kerja, umpama dengan kepolisian atau apa. KPK atau Polri misalnya. Ya. Bisa kami memanggil rapat kapan saja juga bisa, tergantung tingkat urgensinya.
Tapi ini bagaimana Bung Salang melihatnya?
Kalau yang terjadi hari ini kan kondisinya beda.
Sampai kemudian presiden harus mengirim menteri keuangan untuk mewakili menteri Rini.
Artinya kan memang Menteri Rini tidak bisa hadir begitu.
Yang dijelaskan jelas nih penjelasan Mas Hinton soal.
Jadi begini.
Sebentar. Soal duduk persoalan.
Pertama, sudahlah.
PDIP nggak usah mengelak bahwa seolah olah tidak ada persoalan sama sekali dengan hari ini.
Uang PDIP yang paling kenceng kok.
Mendesak supaya Ibu Rini di.
Jadi itu hak PDIP.
Itu hak PDIP.
Tetapi fakta bahwa.
Kita bisa buka kok semua dokumen ada di media massa.
PDIP yang paling kencang mendesak itu.
Jadi itu perlu dijelaskan.
Jangan bilang tidak.
Itu faktanya ada.
Yang kedua begini, yang mau kita bicarakan ini.
Kalau ikut logika berpikir.
Mudah mudahan bukan cara berpikir DPR yang kayak begini gitu ya.
Bahwa kalau rekomendasi.
Kalau mereka membuat pansus.
Lalu salah satu rekomendasinya.
Menteri yang dipecat.
Dengan menghormati hak prerogatif tadi kata-katanya.
Bagian dari rekomendasi itu.
Tidak boleh menghadiri rapat-rapat di DPR.
Andai kata semua menteri itu diperlakukan seperti itu.
Maka stucklah republik ini.
Jadi ini logika berpikir yang menurut saya keliru dari DPR.
Mestinya kalaupun ada rekomendasi seperti itu.
Presiden tidak menindaklanjuti rekomendasi itu.
Otomatis dia kembali lagi.
Menteri yang bersangkutan.
Itu wajib memberikan penjelasan atau pembahasan bersama mitranya di DPR.
Untuk satu tahun anggaran gitu.
Nah, kalau ini dibiarkan terus menerus logika seperti ini.
Lama-lama semua menteri direkomendasikan untuk dipecat oleh DPR.
Dan itu bukan urusan DPR gitu.
Yang kayak begini-begini.
Ini baru pertama kali.
Bung Masinton seperti ini.
Tapi kalau soal misalnya menunda rapat.
Itu biasa terjadi di DPR.
Menterinya meminta supaya rapatnya tidak dilakukan pada saat itu.
Ditunda ke waktu berikutnya.
DPR meminta supaya rapatnya ditunda.
Tetapi kalau melarang menterinya.
Untuk hadir di DPR.
Ya lalu kemudian tugas pengawasan mereka kepada siapa?
Yang kedua begini.
Menteri itu adalah wakil dari pemerintah.
Untuk pembahasan anggaran di DPR.
Kalau ini tidak diterima.
Maka sama dengan menolak presiden.
Nah, ini yang kencang ini PDIP gitu.
Nah, pertanyaan saya sebetulnya.
Berikan kewenangan dalam undang-undang tadi menurut Bung Masinton. Iya, betul.
Tapi kan PDIP ini kan sebagai partai pengusung utama.
Jadi apa namanya, menurut saya agak aneh.
Lalu hal yang lain begini.
Apakah sikap PDIP ini sama dengan semua menteri?
Atau hanya dengan Rini aja?
Nah, baru di situ bicara ada masalah personal.
Jadi ini tidak berdiri sendiri, Bung Masinton.
Please, kita semua membaca, masyarakat juga melihat itu.
Salah. Pak Sebastian memahaminya salah.
Jangan dipotong dong.
Ini Pak, bukan keputusan PDI Perjuangan.
Ini keputusan institusi DPR.
Diambil melalui pansus.
Betul.
Tidak bisa juga semua menteri diperlakukan sama.
Tidak, tergantung tingkat pelanggarannya.
Minta penilaian dari DPR. Jadi Ya, kalau pansus itu.
Kalau pansus itu putusan DPR.
Itu juga sesat.
Yang saya persoalkan pernyataan Masinton itu.
Yang saya persoalkan pernyataanmu tadi.
Dia mengatakan sama sekali tidak ada urusan PDIP.
Sementara kita semua baca di media, kita mendengar di televisi.
Sebelum Pansus Pelindo II itu PDIP sudah minta kok.
Tapi kalau soal keputusan pansus itu keputusan DPR.
Bukan keputusan PDIP.
Kita juga tahu.
Begitu. Pasti ya.
Bapak.
Bapak membaca media.
Ini narasumbernya kebetulan yang diundang media itu dari PDI Perjuangan.
Ya PDI Perjuangan lah yang ngomong.
Sebenarnya iya, sikap itu sikap secara kelembagaan, Pak.
Seluruh fraksi begitu ya?
Iya, kebetulan aja narasumber yang diminta pendapat itu oleh.
Fraksi PDI Perjuangan.
Jadi jangan dibaca di permukaan saja dong. Bapak.
nanti kita akan mulai sebelah lanjut
Kita harus jeda terlebih dahulu karena permasalahannya yang saya masih bingung tadi penjelasan.
Bang Masinton adalah ini sebenarnya dalam rekomendasi meminta presiden mengevaluasi lalu.
Memberhentikan Menteri Rini ini.
Apakah kemudian ada turunannya juga melarang menteri ini datang begitu untuk

Menghadiri rapat kerja dengan komisi terkait.
Karena yang terjadi dampaknya sekarang itu yang terjadi begitu, Bang Masinton.
Kita akan perjelas lebih lanjut. Kita break.
kita break terlebih dahulu ya bang mas hinton
Kita lanjutkan lagi.
Saat lagi, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Ternyata Presiden sudah berkirim surat ke kita, ke DPR, bahwa yang mewakili pemerintah untuk
Membahas di Komisi 6 untuk Kementerian BUMN itu Pak Bambang Brodjo, Menteri Keuangan.
Saya pikir tadi sudah kita ambil kesimpulan di rapat pimpinan bahwa itu tidak ada masalah.
Kita lanjutkan sekarang, saya minta pendapat dari Bung Refli.
Bung Refli, bagaimana kemudian kalau misalnya ini kemudian rekomendasi ini tidak bisa dicabut juga?
Dari surat yang kita lihat baca yang dikeluarkan oleh PLT Ketua DPR saat itu, Pak Fadlizon.
Bahwa memang tertulis jelas di situ meminta agar tidak menghadirkan Menteri Rini di rapat-rapat kerja.
Saya ingin mengatakan begini, kalau Pak Masinton kan he is doing his job.
Dia melaksanakan pekerjaannya.
Pasti dia akan ngomong begitu.
Ya.
Termasuk juga misalnya mengatakan saya dalam jabatan tertentu.
Tetapi kita ingin kembalikan pada porsinya ya dalam perspektif hukum tata negaranya.
Begini, kita ini kan kalau kita bicara mengenai constitutional perspective kita.
Kita mengenal yang namanya check and balances system.
Kita mengenal pembagian dan pemisahan kekuasaan.
Nah, salah satu pemisahan dan pembagian kekuasaan itu adalah.
Urusan eksekutif, executive affairs itu adalah urusan presiden.
Termasuk dalam mengangkat dan memberhentikan menteri-menteri.
Nah, sementara DPR punya ranah pengawasan.
Kalau misalnya pengawasan itu salah satunya angket misalnya.
Angket itu kan ditengarai ada pelanggaran undang-undang.
Maka kemudian silakan lakukan penyelidikan.
Lalu kemudian hasilnya itu adalah biasanya diberikan kepada penegak hukum.
Karena ini adalah ranah penyelidikan.
Indikasi indikasi seperti itu.
Tetapi sekali lagi bahwa apa yang dihasilkan DPR itu tidak binding.
Kalau binding dia jadi penegak hukum.
Mengikat ya.
Tidak binding ya.
Pengertian binding itu lebih pada due process of law-nya.
Jadi apa yang dihasilkan oleh pansus itu, angket itu menjadi bahan.
Seperti misalnya angket Senturi.
Menjadi bahan bagi penegak hukum untuk menindaklanjuti.
Nah, dalam konteks ini ya, penegak hukum sudah menindaklanjuti dengan menetapkan Linus sebagai tersangka.
Tetapi yang menjadi persoalan kan ada pemboncengannya.
pemboncengannya itu adalah
Pemboncengannya itu adalah.
Meminta agar menteri diberhentikan.
Lalu ancamannya adalah.
Kalau tidak diberhentikan tidak boleh loh rapat.
Nah, ini institusionalisasi sesungguhnya.
Makanya saya katakan tadi ada agenda pribadi yang diinstitusionalisasi.
Dimasukkan di dalam forum DPR.
Saya sering kok bertemu dengan anggota-anggota DPR.
Ketika mereka kemudian menyampaikan kesimpulan itu.
Diinjak kakinya biar tidak banyak cincong lagi.
Karena memang agenda PDIP yang ingin dimasukkan.
Di dalam.
Rapat paripurna itu sebelumnya masuk ke Bamus.
Padahal pada waktu itu.
Pada waktu itu belum selesai.
Sebenarnya pansusnya itu.
Padahal Undang-Undang MD 3 mengatakan.
Pansus itu harus selesai dulu.
Lalu melaporkan hasilnya kepada paripurna.
Lalu kemudian dibagikan ke semua anggota.
Barulah kemudian hasil itu diterima atau ditolak.
Saya boleh berhenti sampai di sini dulu sekarang.
Karena ini harus diklarifikasi ke Bang Masinton.
Bang Masinton, ini tadi yang maksudnya.
Tadi disebut cacat dan belum selesai.
Jadi memang gini.
Kalau yang dimaksud Pak Refli itu.
Pansus itu sudah berakhir.
Ini kan belum.
Ini hasil penyelidikan tahap pertama.
Diberikanlah rekomendasi itu.
Dia tidak perlu cukup pandangan.
Jika nanti selesai tahap penyelidikan berikutnya.
Dan pansus dinyatakan sudah berakhir.
Saya bisa nggak nimpain sedikit ya?
Ini kan sama seperti kita bekerja dengan metode ilmiah.
Disuruh bikin 5 bab.
Lalu baru bab kedua.
Lalu tiba-tiba ada kesimpulan.
Dan kesimpulannya memaksa presiden untuk melaksanakannya.
Cara berpikirnya aja aneh sudah.
Nah, lalu kemudian.
Karena bekerjaan dengan waktu.
Pada waktu itu ada isu reshuffle dan lain sebagainya.
Iya, agak dipaksakan seperti itu.
Kalau kita mau jujur.
Orang tahu kok.
Ini kan memang ada soal soal pribadi.
Cuma ya masalahnya.
Soal pribadi itu indikasinya apa sih?
Karena tadi sudah dibantahkan.
Soal pribadi itu.
Udah lah, kita tahu semua.
Awalnya Ibu Rini sama Bu Megawati itu sangat friendly.
Tetapi kemudian di tengah jalan.
Ada perbedaan pendapat dan lain sebagainya.
Karena soal soal tertentu.
Yang juga terkait dengan.
Soalnya ini dibantah sama Bung Masinton tadi kan.
Dia melaksanakan pekerjaannya.
Itu harus dibantah.
Posisinya sebagai pengatur.
Ahli ini ya, ternyata cara berpikirnya masih dia sebagai dengan posisinya.
Sebagai komisaris utama tadi.
Nah, saya berharap.
Harusnya pandangan Bung Refli adalah.
Masinton, rakyat masyarakat tahu semua.
Jadi Anda tidak perlu membelokkan fakta begitu sebenarnya.
Kan dulu kan ada.
Yang diincarkan Bu Rini, Luhut Panjaitan, sama Andi Wijayanto.
Andi Wijayanto sudah selesai.
Luhut tergeser dan lain sebagainya.
Pendapat Bung Refli pribadi secara subjektif boleh, tapi.

dari demokrat komisi enam

ini tidak mungkin
ini tidak mungkin
ini tidak mungkin

Ini ya pernyataan dari apa.
Azam ya dari Demokrat.
Komisi 6 mengatakan.
Sebenarnya 9 fraksi.
Sudah menginginkan untuk rapat dengan.
Bu Rini lagi. Itu pemberitaan.
Cuma PDIP yang nggak mau.
Mengatakan mereka bisa rapat.
Kalau surat banning itu.
Dicabut. Nah, suratnya itu nggak mau.
Dicabut. Jadi sebenarnya institusionalisasi.
Tapi surat ini sebenarnya pewenang siapa?
Pimpinan DPR atau PDIP kan tidak mungkin fraksi PDIP.
Tapi kan masalahnya kan PDIP.
Masih mengganduli, itu persoalannya.
Apakah mungkin bisa hanya fraksi PDIP?
Menggandoli bahwa kemudian.
Mereka kan senang kalau seandainya fraksi PDIP.
Yang fraksi pemerintah itu justru menggarap.
Artinya mereka kan tinggal tepuk tangan.
Konstitusi begitu bisa tidak?
Kemudian sebuah fraksi.
Kalau kita bicara minta.
Yang kita bicarakan ini adalah.
Yang seperti itu. Yang saya katakan.
Paripurnanya itu baru bab 2.
Sebenarnya masih cacat hukum.
Belum completed pekerjaannya.
Coba bayangkan kalau kita membuat.
Skripsi atau disertasi atau tesis.
Dimarahin dosen itu.
Baru bab 2 sudah kesimpulan.
Lalu memaksakan kesimpulan itu. Itu
Cara berpikir ini kan cara berpikir akademik.
Kesimpulan awal aja. Iya.
Kalau kesimpulan awal mana bisa kita kemudian dipaksakan.
Apalagi jangan-jangan kesimpulan akhirnya bisa berbeda.
Samakan ya begitu ya.
Supaya kita kembali clear yang soal hubungan dari rekomendasi.
Kalau rekomendasi kan dikeluarkan oleh pansus.
Tapi ini kemudian menjadi tidak bisa hadir.
Ini karena salah satunya adalah surat dari.
Yang satu PLT-nya adalah.
Itu yang diminta pansus. Itu yang persis.
Sama tidak sebenarnya? Mekanisme DPR-nya adalah ya.
Tidak boleh berkirim surat langsung kepada.
Presiden. Karena kepada
Presiden itu harus institusi pimpinan.
DPR. Maka kemudian caranya.
Adalah kehendak pansus itu.
Dimasukkan ke rapat paripurna.
Yang sesungguhnya belum bisa mengambil keputusan.
Akhir mengenai Pansus Pelindo II.
Karena belum selesai.
Nah, karena sudah dimasukkan ke dalam.
Forum paripurna, lalu kemudian.
Hasilnya adalah tadi.
Melarang. Nah, untuk melarang itu.
Kan tidak bisa surat dari.
Rike Diah Pitaloka, ketua Pansus.
Harus surat dari pimpinan DPR.
Nah, pimpinan DPR inilah yang berkirim surat.
Maksud saya ingin meluruskan rekomendasi.
Mengevaluasi atau memberhentikan.
Apakah kemudian langsung berkorelasi dengan
Meminta pelarangan itu tidak?
Seperti yang dimaksud pansus, Bung Masinton.
Meminta Menteri Rini tidak hadir ke DPR.
Permintaan itu bukan dari
PDI Perjuangan. Ini yang.
Dilepaskan dulu lah cara pandang.
Benar ya. Oke, Bang Masinton. Dari
Maksud saya itu dari pansus.
Itu persis tidak seperti yang disampaikan oleh pimpinan DPR.
Dalam suratnya bahwa.
Meminta agar Menteri Rini tidak hadir dalam.
Pembahasan anggaran. Kalau rekomendasi ini kan.
Katanya tadi terserah presiden mau melaksanakan atau tidak.
itu bukan pansus komisi enam
berdasarkan hasil dari
Kan hasil dari hasil paripurna.
Yang belum ditindaklanjutin.
Dalam Undang-Undang MD 3 itu.
Diatur. Jadi surat yang meminta.
Menteri Rini tidak hadir.
Surat ke presiden itu bukan dari.
Atau alat kelengkapan dewan menyuratin.
Komisi 6 9 fraksi disebutkan.
Meminta agar sebenarnya surat itu dicabut.
Agar bisa rapat dengan.
Menteri Rini di luar fraksi.
PDI Perjuangan begitu pernyataan.
Begini Pak, begini.
Kalau 9 fraksi itu setuju.
Kalau hanya cuma PDI Perjuangan yang tidak setuju.
Jika itu benar.
Ini kan masih katanya-katanya.
Jangan gitu, jangan gitu, Pak.
Itu terlalu dangkal analisanya.
Institusi harusnya adalah.
Menteri inilah yang sadar diri.
Bahwa dia tidak di.
Bahwa dia bermasalah.
Dan tidak diterima di DPR.
Sebagai mitra kerjanya.
Menteri Rini harusnya jangan membebani presiden.
Dia menyatakan dirinya mundur.
Itu harusnya.
Itu maunya PDIP kalau dia mundur.
Salah, itu Nah, ini kan gini.
Kita ini kan diskusi.
Kita dari tadi bicara soal prosedur dan segala macam.
ini dampaknya apa nanti kalau memang berlangsung
Lama seperti nanti.
Kalau kita ini kan tidak punya kepentingan.
Ibu Rini mau tetap menteri ke.
Itu nggak penting buat kita.
Tetapi yang kita diskusikan ini adalah.
Bagaimana meluruskan cara berpikir mereka.
Sebagai pejabat negara.
Yang bekerja di dalam sistem.
Cara berpikirnya kacau.
Membuat sistemnya itu menjadi kacau balau.
Ini akan repot nanti ke depan.
Jadi itu yang mau kita diskusikan hari ini.
Karena itu menurut kita.
Apa yang sudah dilakukan ini.
Ini fatal ke depannya.
Ini fatal dan ini baru pertama kali.
DPR mengeluarkan surat resmi.
Untuk melarang menteri.
Ini baru pertama kali.
Dan ini tidak bisa dibiarkan.
Sebaiknya kalau PDIP ini punya jiwa besar.
Fraksi-fraksi yang lain.
Untuk segera mencabut surat itu.
Bisa kembali lagi.
Ikut rapat bersama, rapat apa saja.
Tidak cuma dalam proses pembahasan.
Anggaran, tapi juga terkait dengan.
Kecuali mereka mendesak hari ini juga.
Supaya menteri ini.
Tapi faktanya kan presiden.
Kondisi ini menyandra presiden sebagai kepala pemerintahan tidak?
Tentu saja secara tidak langsung sebetulnya.
Itu melawan presiden.
Dan yang aneh itu adalah.
PDIP ini adalah partai pendukung pemerintah.
Menyikat pemerintah dalam rapat rapat di DPR.
Hanya karena persoalan-persoalan.
Yang terkait dengan Menteri Rini.
Macan dan lain sebagainya.
BG, ya kan, Kapolri dan lain sebagainya.
Nah, yang seperti ini.
Masyarakat bukan tidak tahu.
Masyarakat kan sudah cerdas.
Hanya memang sekarang ini.
Bagaimana kita bisa memberikan pembelajaran yang baik.
Jadi biar nanti publik menilai.
Sebenarnya siapa sih yang rasional?
Siapa yang tidak rasional dalam hal ini.
Kita akan lihat siapa sesungguhnya yang rasional.
Dan ini kalau nggak dicabut.
Selama 5 tahun Pak Ibu Rini nggak boleh masuk DPR kan.
Kita akan lanjutkan lagi lain kali.
Bagaimana, apakah mungkin fraksi PDI Perjuangan berubah pikiran?
Atau memang ini sudah sesuai dengan sistem yang diyakini tadi oleh
Tapi kita harus akhiri dulu.
Perbincangan tentang hal ini saat ini.
Ya, sedikit saja Bang Masinton.
Saya mau meluruskan aja.
Itu bukan maunya PDI Perjuangan. Ya.
Undang-undang mengamanatkan itu.
Kira-kira tapi PDP sadar tidak?
Kemudian ini akan menyulitkan pemerintahan Presiden Joko Widodo?
yang harus tahu
Yang harus tahu diri dia sudah salah. Iya.
Dianya harus menyatakan mundur.
Jangan membebani presiden.
Bapak-bapak pengamat itu harusnya mengarahkan bahwa.
Salah kok.
Nggak punya kepentingan untuk mendesak Ibu Rini mundur.
Kita yakini pendapat sekarang masing-masing kita lihat nanti.
Lanjutannya ke depannya seperti apa.
Semoga tidak berlama lama, Presiden juga tidak tersandra oleh masalah ini.
Terima kasih Bung Masinton Pasaribu.
Saya ucapkan terima kasih juga kepada Bung Sebastian.